Sehingga kalau Mas Gibran ini dicalonkan oleh partai lain.
Ya itu hak dari Mas Gibran.
Keputusan di tangan Mas Gibran itu sendiri.
Namun demikian tentunya.
Kalau sudah memutuskan untuk bergabung menjadi anggota partai lain.
Otomatis Mas Gibran mengembalikan kartu tanda anggota PDI Perjuangan ke DPC.
Karena kemarin memohonnya ke DPC tanggal 9 September 2019.
Bagi saya tidak akan ngurusi siapa-siapa.
Saya fokus memenangkan Ganjar Mahfud.
Menang dalam satu putaran dan PDI Perjuangan sesuai target.